Sejumlah warga dan pengendara terjaring Satpol PP karena tidak menggunakan masker di depan Pasar Rawasari Cempaka Putih, Jakarta Pusat pada Jumat pagi.
Bahkan ada warga yang menolak untuk dirazia.
Seorang warga ini mengamuk dan menolak ditindak petugas.
Ia beralasan masker yang biasa dipakai tertinggal di tokonya.
Tak ingin memperkeruh suasana, petugas akhirnya hanya memberikan peringatan kepada penjaga toko.
Sementara seorang pengendara juga mengajukan protes ketika ditindak petugas karena mengaku sudah memakai masker.
Meski tidak benar saat mengenakannya.
Dalam razia masker kali ini, petugas tetap memberikan pilihan kepada pelanggar untuk dikenakan sanksi sosial.
Seperti menyapu jalanan atau sanksi denda sebesar 150 sampai 250 ribu rupiah. Masih keadaan rokok.
Pak. Oh, lagi ngerokok. Iya. Di jalan.
Jadi nggak ini ya?
Iya, maskernya dilepas.
Nah, sekarang ini didenda apa nih, Bang?
Sosial. Kenapa ngambilnya sosial?
Waduh, kita kuli kerja juga daripada bayar dua.
150 minimal maksimal ya. Iya.
Mending beli beras, Pak.
Oh, beli beras ya?
Ada dua ketentuan.
Yaitu kita kenakan sanksi.
Pertama, sanksi sosial.
Yaitu berupa bersih-bersih.
Fasilitas fasum.
Dan kemudian untuk sanksi yang kedua.
Ialah sanksi administrasi berupa denda.